Berbagai bantuan bagi masyarakat yang terkena dampak pandemi COVID-19 terus mengalir.
Termasuk dari PT Telkom Indonesia berupa 100 ribu paket donasi di 7 wilayah di Indonesia.
Bantuan tersebut berbentuk sembako, paket buka puasa, dan bingkisan lebaran, serta sejumlah uang tunai.
PT Telkom Indonesia bersama Menteri BUMN kembali menggelar program bantuan sosial.
Dalam rangka Idul Fitri 1441 Hijriah Rabu pagi.
Yakni pemberian paket donasi sembako, paket buka puasa, bingkisan lebaran,
Dan sejumlah uang tunai pada masyarakat yang terkena dampak COVID-19.
Total ada 100 ribu paket donasi dengan nominal Rp40,7 miliar
Yang dibagikan di 7 lokasi Telkom regional.
Yaitu Medan, Jakarta, Bandung, Semarang, Surabaya, Balikpapan, dan Makassar.
Berbeda dari tahun-tahun sebelumnya,
Direktur Utama Telkom Ririek Adriansyah menegaskan donasi kali ini berfokus memberi bantuan.
Kepada para pekerja informal, santri, dan anak yatim piatu, serta relawan tenaga medis.
Kali ini kita juga melihat banyak saudara kita yang kurang beruntung.
Sehingga terdampak negatif atas adanya pandemi COVID-19 ini.
Sehingga kita kali ini kita lebih besar dibanding yang tahun-tahun sebelumnya.

Dalam donasi ini, Telkom juga melibatkan 1.300 UMKM mitra binaan sebagai pihak penyedia barang bantuan.
Hal ini juga diapresiasi oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Karena telah sejalan dengan visi misi pemerintah.
Untuk tetap menggerakkan roda perekonomian UMKM walau di tengah pandemi.
Karena itu program daripada pemerintah.
Bagaimana Bapak Presiden selalu mendorong.
Nomor satu, UKM-nya harus jalan.
Yang kedua, bagaimana tadi rakyat dapat kepastian makan.
Dan juga bekerja kembali dengan cepat.
Tentu ketika kurvanya sudah menurun.
Selain sembako, Telkom juga menggelar rapid test gratis bagi para pekerja informal.
Dan menyediakan ambulans khusus pasien COVID-19.
Di samping itu, Menteri BUMN disuguhkan demo autonomous UVC Mobile Robot.
Atau robot disinfektan karya Telkom University.
Putri Demes, Nugra.
Rianto, Jakarta.